Pemerintah akhirnya memutuskan menerapkan skema subsidi minyak goreng curah dengan harga Rp14.000 per liter.
Sementara minyak goreng kemasan lain diharapkan mengikuti mekanisme harga pasar.
Kebijakan ini diputuskan menyusul kelangkaan dan mahalnya harga minyak goreng di pasaran yang terjadi selama berminggu-minggu di tanah air.
Apakah subsidi ini mampu menyelesaikan persoalan minyak goreng secara permanen?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Dirjen Perdagangan Dalam Negeri,
Kementerian Perdagangan Oke Nurwan. Selamat sore, Pak Oke.
Dan ada anggota Ombudsman YK Hendra Fatika. Selamat sore Pak YK.
Selamat sore Rifa, selamat sore Pak Oke.
Oke. Pak Oke terlebih dahulu. Pak Oke, pemerintah akhirnya menerbitkan kebijakan subsidi minyak goreng curah 14.000 per liter ya.
Naik dari 11.500 sebelumnya.
Kenapa kemudian solusi ini baru diambil setelah sekian
Lama berminggu-minggu kelangkaan minyak goreng terjadi, Pak?
Begini, ini kondisi sudah berbeda.
Jadi pada saat awal sejak Januari ataupun Desember dan Februari kemarin itu.
Kondisinya memang hanya minyak goreng ini tergantung dari harga CPO internasional.
Dan kita paham itu ada arahan presiden.
Bahwa tanggal 4 Januari untuk mengutamakan kepentingan rakyat.
Sudah kita lakukan.
Tetapi kondisi terakhir berbeda lagi.
Kita ada unpredictional kondisi.
Seperti saat ini terjadinya perang Ukraina dan Rusia.
Yang menyebabkan diskrepensi harga yang sangat tinggi.
Di luar prediksi.
Ini yang membuat diskrepansi sangat lebar.
Antara harga internasional dengan harga domestik.
Terjadinya hal tersebut, diskrepansi harga yang tinggi ini.
Menjadikan adanya beberapa ini yang mencoba mendapatkan keuntungan.
Dan mencari keuntungan ini dengan.
Tidak sejalan dengan keputusan tentang DMO.
Saat ini adalah dengan.
Mengembalikan ke mekanisme pasar.
Dan tetap dikawal minyak goreng curahnya dengan harga eceran tertinggi.
Harga eceran tertingginya.
Tetap dikawal dengan mekanisme subsidi dari pemerintah.
Oke, Pak Yeka.
Menurut Ombudsman.
Apakah solusi ini mampu mengatasi kelangkaan minyak goreng di lapangan?
Subsidi sementaranya Kementerian Perdagangan ini?
Seperti yang sudah disampaikan.
Telah menyampaikan hasil amatan yang terkait dengan ketersediaan minyak goreng.
Harga sementara terlihat bahwa.
Kelangkaan itu semakin parah.
Dan oleh karena itu.
Ombudsman memberikan beberapa opsi kepada pemerintah.
Dan di antaranya adalah.
Berbagai masalah itu.
Akar permasalahannya adalah disparitas harga.
Kalau kita ingin membuat ini menjadi tersedia,
Maka problemnya harus diselesaikan.
Yaitu disparitas harga.
Nah, cara menyelesaikan disparitas harga ini adalah.
Dengan mengembalikan kepada mekanisme pasar.
Nah, ada beberapa opsi.
Ada dua opsi.
Opsi pertama adalah.
Dua kemasan premium dan sederhana dilepaskan.
Agar ini bisa masuk di pasar modern.
Tetapi untuk pasar minyak goreng curah.
Itu tetap dengan mekanisme yang.
Ini harus diatur oleh pemerintah.
Agar minyak curah ini.
Didistribusikan melalui jaringan 16.000 pasar.
Solusinya sudah ditemukan.
Dan juga jalur distribusi.
Nanti kita akan bahas soal jalur distribusi.
Pemberian subsidi ini akan berapa lama ya?
Kan ini hanya solusi sementara.
Solusi jangka panjangnya untuk mengatasi kelangkaan.
Dan mahalnya minyak goreng ini di lapangan.
Solusi mahalnya minyak goreng di lapangan.
Kan diselesaikan dengan mekanisme subsidi.
Tapi subsidinya mau berapa lama?
Curah yang harga eceran tertinggi.
Itu yang sudah kita pastikan.
Langkah selanjutnya yang harus kita pastikan adalah.
Karena ini mekanismenya melalui BPDPKS.
Tentu akan keluar kebijakan kembali.
Bagaimana memperkuat BPDPKS.
Mekanismenya sampai kondisi normal itu berkesinambungan.
Itu yang kita sedang ini.
Tahap ini sampai puasa dan Lebaran.
Kita pastikan dulu.
Walaupun skema perhitungan kami adalah sampai akhir tahun.
Tapi yang kita pastikan.
Ambil mengevaluasi kekuatan BPDPKS.
Subsidinya berapa lama, Pak?
Kabarnya kita dengar pemerintah ini menyiapkan subsidi.
Untuk minyak goreng curah ini selama 6 bulan.
Nah, setelah itu bagaimana?
Apakah betul subsidinya hanya untuk 6 bulan, Pak?
Dengan mekanisme pasar ini.
Harga minyak goreng akan turun.
Mengikuti kesetimbangan baru.
Ini yang akan kita perhatikan.
Kita lihat dalam 6 bulan kita evaluasi.
Dia akan dievaluasi.
Pak Yeka dari Ombudsman.
Menurut Ombudsman,
Solusi jangka panjang yang bisa diambil pemerintah apa?
Karena tadi evaluasinya baru dilakukan setelah 6 bulan.
Ini subsidi untuk minyak goreng curah.
Tapi solusi jangka panjangnya apa?
Ini kan karena persoalan di hulunya minyak sawit ini kan harganya naik terus begitu.
Yang harus disampaikan kepada masyarakat.
Kondisi ini memang tidak menyenangkan.
Kalau kita lihat.
Dari tahun 2015.
Baik itu harga komponen pakan buah segar.
Baik itu CPO di pasar Indonesia.
Maupun harga CPO di future market.
Itu trennya itu meningkat terus.
Kita menghadapi masa-masa di mana harga minyak goreng ini pasti akan naik.
Itu yang harus disadari oleh masyarakat dulu.
Dan pemerintah harus mensosialisasikan, berani menyampaikan.
Bahwa minyak goreng ini trennya akan naik terus.
Nah, pertanyaannya sederhananya begini.
Kita ini negara produsen.
Haruskah masyarakat kita ini
Mendapatkan harga minyak goreng yang mahal.
Nah, itu problemnya.
Oleh karena itu ini adalah politik penyediaan pangan kita.
Nah, kita tahu.
Balik harga yang mahal itu.
Di balik harga yang tinggi ini,
Produsen CPO dan olahan tentunya mendapatkan keuntungan.
Oleh karena itu pemerintah memaksa mereka untuk berbagi keuntungan.
Dengan cara menurunkan dengan pola DMO dan DPO.
Sebetulnya ini konsepnya konsep yang luar biasa bagus sekali.
Tapi karena tidak dikawinkan.
Atau tidak dipasangkan antara produsen CPO dengan produsen minyak goreng.
Akhirnya mengakibatkan kelangkaan jadi seperti sekarang ini.
Nah, jadi kita menghadapi dua masalah.
Masalah mahal dan masalah kelangkaan.
Dalam waktu dekat ini.
Problem kelangkaan harus diselesaikan dulu.
Makanya kembalikan kepada mekanisme pasar terlebih dahulu.
Nah, untuk solusi permanennya.
Maka bisa itu ada beberapa alternatif.
Alternatif pertama adalah subsidi.
Nah, tetapi ini nanti khawatirnya.
Kalau yang dipakai dengan menggunakan dana BPDP.
Khawatirnya ini mirip dengan cerita berubahnya kebijakan.
Permendag nomor 1.
Karena waktu itu juga Permendag nomor 1.
Permendag nomor 3 itu mengatur subsidi ini.
Tetapi tidak jalan.
Karena yang disubsidi adalah perusahaan. Kan?
Ini menjadi polemik tersendiri.
Terutama bagi perusahaan-perusahaan yang go public.
Akan sangat riskan dapatkan dana.
Seperti ini. Oke.
Ya, nah yang kedua.
Sebetulnya bisa menggunakan polanya itu bantuan langsung tunai.
Uang cash langsung diberikan kepada masyarakat ya.
Pemerintah harus membuat layer.
Mana kelompok masyarakat yang perlu dibantu.
Fokuslah di situ.
Apakah yang perlu dibantu itu adalah masyarakat yang rentan terhadap kemahalan.
Mereka itu adalah masyarakat miskin.
Para pelaku UMKM dan mikro.
Nah, itulah yang harus fokus di tengah harga mahal.
Jadi peningkatan harga-harga komoditas ini di tengah tadi seperti Pak Oke sampaikan.
Nggak bisa diprediksi.
Jadi kalau problemnya adalah pola-polanya subsidi seperti itu,
Jadi itu tidak terfokus.
Khawatirnya kebijakan fiskal kita ini tidak cukup kuat untuk menahan.
Tingginya kebutuhan masyarakat terhadap Oke.
Pak Oke, kalau menurut Pak Yeka dari Ombudsman,
Tadi bahwa kebijakan subsidi ini khawatirnya nanti tidak akan kuat menahan.
Kenaikan harga-harga bahan pangan bukan hanya minyak goreng.
Tadi persoalan utamanya itu ada di hulu ya.
Soal bahan baku CPO yang meningkat signifikan dalam setahun terakhir.
Ada kebijakan DMO, CPO yang harusnya bisa diprioritaskan oleh pemerintah.
Ketimbang memberikan subsidi.
Ini dari Kemendak apakah kemudian juga mempertimbangkan untuk menyelesaikan itu dulu?
Ini langkah awal.
Kami mengembalikan dulu tadi ke mekanisme pasar.
Karena saya setuju yang tahap saat ini adalah isu kelangkaan dulu.
Tidak boleh terjadi.
Dan terbukti begitu dibuka sekarang turun semua tuh.
Walaupun harga tinggi.
Jadi isu kelangkaan selesai.
Kan gitu. Nah, tadi ada sebetulnya ada unpredictable condition tadi.
Perang Ukraina yang menyebabkan diskrepansi harusnya menjadi sangat.
Saya mesti potong di situ ya.
Ya, ada upaya-upaya para pelaku usaha yang mendapatkan keuntungan.
Yang bergeser dari tujuan DMO DPO.
Karena tadi diskrepansinya yang terlalu tinggi.
Saya setuju apa yang disampaikan.
Kita sudah menyiapkan berbagai alternatif.
Ada subsidi, ada BLT, dan sebagainya.
Itu sebagai berbagai tadi layer layer kebijakan yang sedang disiapkan.
Manakala itu ada trigger price-nya tertentu yang harus dilakukan seperti itu.
Jadi pada saat ini adalah kita mencoba mengembalikan.
Kan dulu suasana kelangkaannya ini.
Dengan melepas HET untuk kemasan ke mekanisme pasar.
Sementara curah kita jaga dengan harga eceran tertinggi.
Tentu ini pun ada kondisi kondisi yang harus kita awasi dan.
Misalnya ada kita pastikan tidak bergesernya.
Yang rumah tangga ini ke industri.
Itu kan harus kita perhatikan. Oke, soal distribusi dan pengawasan nanti kita akan bahas, Pak Oke, tahan dulu. Kita harus jeda terlebih dahulu. Oke, nanti kita akan bahas.
Soal rantai distribusi dan juga pengawasan di lapangan seperti apa nanti kita akan bahas lebih dalam. Kita akan jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di
Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua narasumber, ada Oke Nurwan, Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Kemendag, dan YK Hendra.
Fatika, anggota Ombudsman Republik Indonesia. Saya mau ke Pak Yeka. Pak Yeka, tadi Pak Oke mengatakan ya bahwa masalah kelangkaan ini bisa teratasi. Itu dulu yang ingin diprioritaskan oleh pemerintah ya, mengatasi kelangkaan minyak goreng. Tapi sebetulnya masalah
Kelangkaan ini kan tidak terjadi kalau sejak awal pemerintah tidak menerapkan.
Het untuk semua jenis minyak goreng. Jadi ini memang kebijakan.

Goreng ini mendapatkan harga.
Sesuai dengan DPO. Dan inilah.
Yang tidak terjadi. Tetapi sekarang.
Kan sekarang sudah diambil lagi.
Itu sudah dibatalkan.
Dengan adanya kebijakan.
Yang terbaru diserahkan pada mekanisme pasar.
Akan tetapi yang harus diwaspadai.
Adalah berikutnya adalah langkahnya.
Minyak goreng curah.
Nah, langkanya minyak goreng curah.
Dan oleh karena itu,
Perlu segera nih.
Penguatan fungsi pengawasan.
Ini minyak goreng curah.
Ini bisa termonitor, jangan sampai nanti.
Ini langka pada akhirnya.
Akhirnya karena minyak goreng curah.
Langkah apakah itu.
Minyak premium dan kemasan sederhana.
Menjadi naik gila-gilaan.
Itu juga menjadi problem berikutnya di.
Yang harus diantisipasi oleh pemerintah.
Oke, saya mau tanya ke Pak Oke.
Pak Oke, itu tadi catatannya dari Ombudsman.
Ya, bahwa jangan sampai.
Setelah ada subsidi untuk minyak goreng curah.
Ke harga mekanisme pasar.
Untuk minyak goreng jenis premium.
Dan juga menengah, kemudian minyak goreng curah ini menjadi
Langka, Pak. Karena itu tadi yang dikhawatirkan.
Kalau subsidi itu berlangsung terlalu lama.
Kemudian ada pasar gelap yang dimanfaatkan oleh
Orang orang tertentu. Ini.
Dari Kemendak seperti apa supaya
Pengawasannya juga tepat sasaran diberikan.
Diberikan kepada mereka.
Yang memang membutuhkan?
Proses subsidi kan sudah berjalan.
Pernah terjadi di bulan Januari.
Ada Permendag 01.
Pada mekanisme pasar.
Tetapi ada subsidi.
Pemerintah yang membayar.
Hal yang pada saat itu.
Ini tidak akan sustain.
Ekonomian dari minyak goreng itu.
Adalah ketergantungan dari
Pada saat itu.
Tidak optimal karena.
DMO DPO itu adalah.
Bentuk kebijakan yang
Harga bahan baku minyak goreng.
Menjadi rendah dan.
Di tingkat masyarakat dengan het.
Ada pada saat mengambil kebijakan.
Jadi tadi ada perang Ukraina.
Ternyata terjadi diskrepansi.
Harga yang terlalu tinggi.
Dan begitu disparitas.
Harga ini terlalu tinggi.
Ada pemain yang tentunya.
Ingin memanfaatkan keuntungan.
Dari berbagai tindakan.
Dan ini tentunya.
Karena selisih harga yang terlalu tinggi.
Kita lakukan. Jadi ini sebetulnya.
Seperti Permendag 01 hanya.
Objeknya bukan lagi kemasan.
Sederhana yang di HRTK.
Tapi minyak goreng.
Curah dan harga.
Dibayar selisih harganya.
Yang berbentuk subsidi. Hanya objeknya.
Berbeda, tadinya kemasan sederhana.
Kita jaganya untuk stabilisasi.
Harganya supaya tidak terlalu liar.
Ada minyak goreng curah.
Diatur dengan harga eceran tertinggi.
Oke, Pak Oke, itu tadi pertanyaan.
Tidak dijawab bagaimana.
Kemudian menjaga, memastikan.
Bahwa minyak goreng curah ini.
Kemudian tidak hilang di pasaran.
Karena kalau misalnya ini terus menerus.
Terjadi subsidi diberikan kepada
Minyak goreng curah ini dikhawatirkan.
Dapat dimanfaatkan, Pak, ada oplosan nanti.
Yang terjadi di pasar-pasar gelap.
bagaimana kemudian pengawasannya adalah
Di distribusi. Pengawasannya adalah
Didistribusi, dipastikan ini.
Itu yang jadi concern kita.
Mekanismenya yang sedang kita susun.
Apakah kita memastikan
Industri tetap terpasok.
Tapi dengan terkontrol.
hamil itu menjaga juga
jadi kita harus memastikan
Itu menjaga juga.
Distribusi ke masyarakat.
Dengan harga 14.000 tadi.
Kan hanya itu pengalaman kami.
Kemarin mengawal distribusi.
Ada juga Pak yang.
Mencoba mengambil margin-margin.
Di rantai distribusi.
Bukan hanya alirannya saja yang.
Tapi rantai distribusinya.
Juga harus terbagi secara.
Normal dan di pedagang.
Menyalurkan dengan margin yang
Cukup dialirkan ke konsumen ini.
Yang pertama tentunya adalah.
Kita akan memasang spanduk-spanduk.
Kita membuat surat edaran.
Kepada pengelola pasar.
Bahwa untuk minyak goreng itu.
Dijual dengan harga 14.000.
Per liter atau.
Setaranya adalah 15.500.
Jadi setiap pasar kita akan.
Buat edaran setiap pasar akan memasang.
Harga itu sehingga ada kontrol sosial.
Bagaimana ini bisa tersalur.
Dan di samping itu kita akan
Mengawasi dengan ketat.
Melakukan tindakan tegas.
Manakala terjadi pelanggaran.
Yaitu aliran yang harusnya.
Masuknya ke masyarakat misalnya.
Lari ke industri. Itu yang harus kita.
Mulai saat ini. Oke, Pak.
Terakhir, optimisme tadi yang disampaikan.
Oleh Pak Oke akan membuat spanduk-spanduk.
Kemudian surat edaran ke pasar-pasar.
Sanksi tegas kepada mereka yang
Ataupun mencoba untuk menghilangkan.
Minyak goreng curah yang sudah disubsidi.
Ini di pasaran, apakah akan semudah itu?
Pak pengawasannya dan
Yang terjadi di lapangan, Sarando.
Ombudsman seperti apa, Pak Eka?
Kalau seandainya ini terjadi, disparitas baru terjadi, yaitu berupa minyak goreng.
baru terjadi yaitu berupa
Minyak goreng premium ini kan dilepas ke pasar.
Minyak curah dibatasi.

Diperhatikan karena ini ada disparitas.
Baru, justru minyak goreng.
Itulah nanti yang hilang di pasar.
Ini yang harus di.
Instrumen pengawasannya ini.
Bagaimana cara
Pengawalan ini harus dikawal.
Kalau tidak instrumen.
Kalau tidak disiapkan instrumen pengawasannya.
Pasti akan masalah.
Kita sudah banyak sekali.
Berbicara terkait apa.
Lesson learned yang dipelajari oleh.
Bangsa ini terkait dengan bagaimana.
Fungsi pengawasan terhadap subsidi.
Nah, kasus pupuk, kasus beras, dan lain-lain.
Nah, oleh karena itu.
Kalau itu kawal, kawalah dengan.
Baik dari mulai produsen CPO-nya.
Siapa produsen CPO-nya?
Yang kedua, siapa produsen minyak gorengnya.
Dan kalau perlu.
Kalau saran dari ombudsman itu.
Distribusi terakhir itu titiknya ada di.
16.000 pasar tradisional kita.
Nah, ini jangan sampai nanti muncul pasar pasar baru.
Pasar baru yang menjual minyak goreng curah. Nah, ini yang
Benar ini. Oke, baik.
Yang kedua yang harus diperhatikan.
Perusahaan yang go public.
Atau perusahaan yang memang.
Mau memanfaatkan fasilitas.
Subsidi ini. Karena apa?
Begitu perusahaan tersebut.
Menikmati subsidi, berarti itu artinya.
Mereka harus siap diaudit oleh.
Kalau ada apa-apa mereka harus siap diaudit oleh KPK.
Maukah mereka diaudit keuangannya?
Resistensi ini yang membuat.
Tidak semua produsen minyak goreng.
Nanti memproduksi minyak goreng. Oke, baik.
Karena itu pemerintah harus.
Siapakah di republik ini?
Ketika subsidi ini dijalankan,
Yang memproduksi minyak goreng curah.
Sampai titik akhirnya.
Itu harus diawasi. Oke.
Tanpa pengawasan yang ketat.
Saya yakin ini nanti akhirnya menjadi.
Oke, baik, kita harapkan Kementerian
Perdagangan bisa belajar dari kesalahan sebelumnya.
Begitu ya dari kejadian.
Yang sebelumnya dan proses distribusinya.
Di lapangan bisa tepat sasaran.
Kita tunggu sekali lagi.
Jangan sampai persoalan minyak goreng ini.
Kemudian yang sudah diberikan subsidi untuk minyak goreng curah.
Kemudian menimbulkan masalah.
Baru hilang di pasaran ada.
Disparitas harga antara minyak goreng curah dengan minyak goreng premium.
Dan juga menengah seperti yang tadi.
Disampaikan Ombudsman sekali lagi.
Semoga Kementerian Perdagangan bisa segera menyelesaikan.
Persoalan kelangkaan dan juga mahalnya minyak goreng ini.
Terima kasih sekali dua orang narasumber.
terima kasih sekali dua orang naras
yang sudah bergabung pada sore hari ini
Ada Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Kemendak,
Oke Nurwan dan juga.
Anggota Ombudsman RI YK Hendra Fatika.
Sehat selalu Pak Oke dan juga Pak Yeka.
Terima kasih sudah bergabung sore hari ini.
Terima kasih, Pak.
Dan informasi terkini lainnya akan kami hadirkan.
Sesaat lagi tetaplah bersama.